Nasi goreng spesial.
Bukan cuma dikasih telur, tapi ada irisan-irisan daging ayamnya.
Dipakein pete juga, komplit spesial.
Dipakein garam enggak?
Kamu sudah laku berapa?
Belum ada yang laku.
Kamu males malesan ya jualannya.
Mau sekalian beli kerudung?
Ada yang mau saya jelasin biar kamu gak salah sangka.
Kalau kamu nggak lapor, kamu tahu dari siapa?
Ini ada yang nggak bener.
Bantu polisi cari yang namanya Devi.
Biar masalahnya cepat beres.
Polisi bisa tahu kalau kita dalang semua ini.
Taslim itu kalau sudah dendam, suka susah dikasih tahu.
Dia itu kepala batu.
Kamu dari mana jam segini baru pulang?
Tadi Bapak udah nanya gitu.
Mama punya pertanyaan yang lain nggak?
Ampun, jalan macet.
Bukan minta ampun, kasih tahu.
Saya jadinya terlambat.
Saya sih nggak masalah Ce Edo terlambat.
Nggak tahu deh kalau Kang Mus.
Udah cepat masuk.
Maaf Kang Mus, macet.
Ngalangin si Edo yang mau masuk ke dalam.
Bukan, jalanan macet.
Jadinya saya datangnya terlambat.
Bandung kalau pagi bukannya udah biasa macet.
Nggak kalah sama Jakarta.
Kenapa Ceu Edo nggak berangkat lebih pagi?
Bukan, saya bangunnya pagi sebelum sholat subuh.
Saya harus nyuci dulu.
Terus masak buat suami sama anak.
Saya nggak marah.
Kok gak marah?
Ini mau saya marah?
Mau saya marah?
Cuma mau tahu aja kenapa Cesi gak marah.
Soalnya barusan Kang Mus pasti udah marah.
Udah jelek ya, Jang?
Tapi udah lama saya nggak beli sepatu.
Akang mau beli sepatu?
Karena udah lama gak beli sepatu.
Bukan karena butuh sepatu baru.
Saya mau beli sepatu, nggak peduli merek.
Yang penting modelnya cocok, warnanya cocok, ukurannya cocok, harganya juga cocok.
Beli sepatu tempat Jupri aja, Kang.
Kualitas bagus, harga murah, made in Cibaduyut.
Jam segini udah buka?
Akang mau mandi.
Mau mandi mah mandi aja atuh, nggak usah bilang-bilang.
Tangan Akang bisa bersihin semua bagian badan.
Mulai dari kepala, leher, pundak, tangan, dada, perut, sampai kaki.
Tapi nggak sampai kalau harus bersihin punggung sama pinggang.
Dinding kamar mandi akang balur pakai sabun.
Terus punggung sama pinggang Akang nempel ke dinding.
Spesial.
Bukan cuma dikasih telur, tapi ada irisan-irisan daging ayamnya.
Dipakein pete juga, komplit spesial.
Dipakein garam enggak?
Mau bantuin, Mak?
Mau jadi mandor aja.
Nggak mau bantuin.
Saya Edo, Mak.
Gak apa-apa, Mak.
Udah gak selera.
Nining udah capek-capek bikinin nasi goreng spesial buat Akang.
Gak dimakan sama Akang.
Mau pergi ke mana?
Ke tempat si Jupri.
Pulangnya jangan lupa bawa martabak.
Si Jupri tukang sepatu, bukan tukang martabak, Mak.
Terserah dia tukang apa.
Pokoknya nanti kamu pulang harus bawa martabak.